Sebuah lift yang berada di pusat perbelanjaan di kawasan Blok M, Jakarta Selatan.
Jumat siang terjatuh dari lantai 7 gedung.
Puluhan orang yang berada di dalam lift pun terluka hingga harus dilarikan ke rumah sakit.
Pengunjung di sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Blok M, Jakarta Selatan.
Jumat siang dikagetkan dengan insiden jatuhnya lift dari lantai 7.
Insiden ini menyebabkan puluhan orang yang berada di dalam lift mengalami luka serius.
Petugas keamanan dan sejumlah pemilik kios yang mengetahui peristiwa tersebut.
Langsung mencoba menyelamatkan korban.
Saat proses penyelamatan, lift harus dibuka paksa oleh petugas.
Sejumlah orang yang berada di dalam lift terluka, seperti patah kaki dan luka memar.
Saksi mata mengatakan peristiwa bermula saat lift yang sedang berada di lantai 7.
Tiba-tiba terjatuh secara perlahan.
Saya bunyi-bunyi jatuh mulai dari keran lantai 3 4 langsung.
Langsung saya lihat, buka rame-rame sama teman-teman.
Itu jatuhnya bunyinya kencang atau seperti apa?
Jatuh dari lantai berapa, Bang?
Kalau ada cerita kata bapaknya dari lantai 7 udah mulai jatuh.